Ya, mengunjungi mall tak ada salahnya Anda mencoba berwisata mengelilingi kawasan Jatinegara.
Ada wisata sejarah dan kuliner yang bisa Anda nikmati.
Dan produser lapangan CNN Indonesia Sabila Destu punya liputannya untuk Anda. Jika Anda mendengar nama kawasan ini, yang terpikirkan mungkin hanya Stasiun Jatinegara. Padahal jika Anda
Saya berkesempatan mengikuti perjalanan wisata sambil berjalan kaki menjelajahi kawasan Jatinegara.
Bersama rombongan lainnya, tempat pertama yang saya kunjungi adalah Taman Benyamin Sueb.
Baru diresmikan akhir tahun lalu, taman ini memiliki bangunan museum yang menyimpan koleksi peninggalan seniman legendaris Betawi itu.
Seperti foto, pakaian, dan film.
Tempat kedua yang saya kunjungi adalah Vihara Amurva Bumi.
Yang merupakan vihara tertua di Jakarta Timur yang berusia lebih dari 3 abad.
Ya, satu sehat, pengen sehat ya.
Kedua, pengen cari pengalaman baru di kuliner atau tempat-tempat yang kita belum kunjungi.
Saya memilih makan siang.
Di salah satu rumah makan legendaris dengan menu andalan ayam goreng.
Ini adalah salah satu kuliner legenda khas Jatinegara, ada ayam goreng.
Ayamnya di sini tidak terlalu besar karena yang dijual di sini juga semuanya ayam kampung.
Dan kalau kita buka seperti ini, daging ayamnya empuk.
Dan yang membuat dia unik dan berbeda adalah penggunaan sambal dua macam.
Jadi di sini ada sambal merah dan juga ada sambal kacang dicampur dengan kecap.
Mie basah yang sudah direbus dihidangkan dengan potongan kentang, tahu, dan sayur-sayuran.
Mie selat disajikan dengan kuah kacang yang sekilas mirip gado-gado.
Kita bilangnya ini Mester Town karena orang-orang sini dari dulu juga taunya ini memang kawasan Mester.
Jelajah kuliner dan budaya juga sih.
Jadi sebenarnya ini cara yang menyenangkan dan mengenyangkan untuk lebih mengenal kota kita sendiri ya.
Jadi kan mungkin kalau orang Jakarta banyaknya mikirnya kalau di Jakarta tuh macet.
Atau mungkin kalau misalnya mau jalan-jalan ya harus keluar kota.
Padahal di kota kita sendiri, di sekitar kita banyak hal-hal yang menarik.
Jadi bagaimana? Sudah tahu akan ke mana untuk mengisi akhir pekan nanti? Sabila Destu,